Jaga Dewa Batara.
Itu tidak mungkin, Dinda.
Pasti ada yang sedang terjadi.
Aku takut ini sebuah muslihat, Kanda.
Cepat bantu Nimas Rara Santang.
Jaga diri Dinda baik-baik.
jaga dewa batara
Aku
jaga dewa batara
Hamba. Nanda Prabu.
Kian Santang memanggil.
Raden Sadewa untuk diusut tuntas.
Aku menerima pendapat dari paman-paman semua.
Alangkah lebih baiknya.
Jika kita tidak tergesa-gesa.
Karena sifat tergesa-gesa itu.
Datangnya dari setan.
Dan setiap kabar.
Yang datang kepada kita.
Kita harus memeriksanya dulu.
Allah Subhanahu wa taala berfirman.
Al-Hujurat ayat 6.
Wahai orang-orang yang beriman.
Jika datang orang fasik.
Memberikan berita kepadamu.
Periksalah dengan teliti.
Agar kamu tidak menimpakan.
Kepada kaum lainnya.
Tanpa mengetahui keadaannya.
Kamu akan menyesal atas perbuatanmu sendiri.
Bukankah kita bertindak cepat?
Jika kita mendengar kabar.
Kabar tidak baik.
Mereka terpecah belah.
Hanya karena berita kebohongan yang sepele.
Perkara yang menyangkut.
Kita harus memeriksanya dulu.
Jangan kita langsung menyerbunya.
Banyak rakyat yang tidak berdosa.
Yang menjadi korban.
Ilmu Nanda Prabu Kian Santang.
Membuat keputusan sangat tepat.
Aku akan mengirim.
Untuk menyelesaikan masalah di sana.
Aku memberikan tugas ini.
Kepada Syekh Guru.
Untuk mengemban tugas ini.
Sendika Nanda Prabu.
Siap melaksanakan tugas ini.
Dengan sepenuh hati.
Terima kasih banyak.
Kau masih begitu muda.
Tapi kau bisa membuktikan.
Bahwa kau bisa memimpin.
Pajajaran dengan bijaksana.
Ibunda sudah bisa.
Ibunda tidak menginginkan.
Kau menjadi pemangku raja.
Bunda sangat.
mohon kurang eja
Sebelum Rai Prabu Siliwangi melihat kita.
Sudah kuduga.
Ini semua adalah perbuatanmu, Nyi Rompang.
Biarkan Ayahanda yang menghadapi mereka.
Aku minta kepada kalian.
Berhentilah membuat kekacauan.
Dan kejahatan di Pajajaran.
Aku tidak akan pernah memaafkanmu.
Telah membunuh ayah.
Harus hancur di tanganku.
Kita harus pergi dari sini.
Tubuhku terasa begitu cepat.

Guru, apa yang terjadi denganmu, Guru?
Bertahan, Guru. Aku akan menolongmu.
Dinda, tindakan Dinda ini sangat membahayakan dirimu.
Ketahuilah, banyak sekali pendekar-pendekar dari golongan hitam yang memusuhi Pajajaran.
Bagaimana reaksi mereka jika mereka tahu kalau Dinda keluar istana sendirian?
Belum lagi para perampok dan penjahat yang berkeliaran mencari mangsa.
Karena tahu Dinda tidak bisa menjaga diri.
Tapi sebagai seorang suami, Kanda sangat mengkhawatirkanmu.
Aku terpaksa melakukan ini semua untuk memastikan keyakinanku.
Bahwa putra kita Gagak Ngampar masih hidup.
Aku akan menangkapmu.
gampangnya kaga ada percawa zoals itu
tiada masalah untuk membela